Di zaman serba digital saat ini semua menjadi lebih praktis dan mudah.
Ini lantaran ponsel pintar dapat terkoneksi langsung dengan perangkat lain.
Namun ada yang lebih praktis lagi, yakni tombol pintar.
Dengan satu klik, semua perangkat kebutuhan Anda dapat dikendalikan.
Bentuknya kecil dan sederhana, seperti kancing baju dan dapat ditempelkan di mana pun, yaitu Flick.
Merek dagang yang dibangun oleh startup Shortcut Labs ini menghadirkan tombol pintar yang dapat mengendalikan segala jenis perangkat.
Dari mulai menghidup matikan lampu, televisi, pemanas ruangan, mengangkat telepon, hingga memesan taksi.
Dikutip dari laman The Guardian, ialah Amir Sharifat, Joachim Westland, dan Pranav Kosuri yang menggawangi startup yang didirikan sejak 2013 ini.
Tak disangka belum sempat diluncurkan, peminat Flix sudah mencapai 60 ribu pesanan pra peluncuran.
Pada 2014, ketiga pemuda ini mendapat modal dari investor yang mendanai 13 startup yang sedang berjalan.
Startup yang berbasis di Stockholm, Swedia ini mendapat suntikan modal 100 ribu dolar Amerika atau sekitar 1,37 miliar rupiah.
Menurut Crunchbase, total pendanaan Flix hingga kini mencapai 1,1 juta dolar Amerika atau sekitar 15 miliar rupiah.
Tombol kecil warna-warni yang dapat bekerja dalam jarak maksimal 45 meter ini menggunakan perangkat penghubung.
Bluetooth, inframerah, dan Wi-Fi.
Dijual satu paket berisi 4 tombol seharga 99 dolar Amerika atau sekitar 1,36 juta rupiah, Flick telah menjangkau pasar Eropa, Amerika, dan Asia.
Meski telah menjangkau banyak pelanggan, tiga pemuda dari Universitas KTH Royal Institute of Technology ini berjanji tidak akan berhenti berinovasi.
Untuk pengembangan produk buatannya.
Nanda Windari, CNN Indonesia.